Pelaku ganjal ATM di minimarket di kawasan Jakarta Timur berhasil ditangkap warga.
Dari tangan pelaku didapati 50 kartu ATM dan plat nomor palsu.
Pelaku ganjal kartu ATM ini kepergok warga saat aksinya diketahui korban yang
Berada di lokasi. Saat dilakukan penggeledahan, warga menemukan 50 kartu ATM dari berbagai bank dan belasan plat nomor kendaraan palsu yang diduga untuk menyamarkan kendaraan.